Abang tahu nggak kantor stasiun radio yang lagi siaran sekarang?
Gak jauh kok, deket di sana.
Selamat malam, Mbak.
Ada perlu apa ya?
Iya, maaf Pak, kami mau ketemu.
Penyiar yang lagi siaran.
Sumpah nih Oki bingung banget.
Kanan, kiri, lurus.
Aduh, pusing banget Oki.
Banyak banget jalannya, Kak.
Kalau kita nggak tahu arah,
Adalah jalan Allah.
Kita dipanggil Allah.
Udah, mendingan sekarang kita ke masjid aja dulu yuk.
Maghrib dulu yuk.
Kalau gitu, Oki aja yang nanya sama orang.
Kakak tunggu di sini ya.
Gimana, Bang? Mau ojek, Bang?
Bukan, bukan, bukan.
Masih di mana ya, Mas ya?
Udah deh Arka.
Lucy itu bukan tipe cewek gue.
Yang gue butuhin tuh cewek yang bener-bener bisa bikin gue jatuh cinta.

Di sini. Kenapa sekarang nggak ada?
Kalau lo mau tahu.
Cinta pada pandangan pertama gue itu.
Baru aja terjadi beberapa jam yang lalu.
Waktu itu gue lagi.
Menuju lokasi ini.
Tadi gue ngeliat ada cewek cantik banget, dia duduk.
Gue sendiri juga gak tahu dia orang apa bukan.
Yang jelas dia cantik.
Bener-bener kayak bidadari.
Entah dia siapa.
Gue ngeliat dia duduk sendirian.
Saat itu suasana rame banget.
Tapi gue gak bisa denger.
Kecuali detak jantung gue yang berdegup kencang.
Kecuali wajah cantiknya.
Sampai pada akhirnya gue mau nabrak angkot.

sampai jalan ke jalan
Dan bidadari itu pun hilang.
gak bisa kena
Itu dia cerita cinta pada pandangan pertama gue.
Gue Ray, kita ada di Eiffel FM.
Kenapa tadi ya?
Emang ada bidadari lewat?
Sampai gue dicuekin, ha?
Ada bidadari lewat.
Twitter berikutnya ada Tika di Pejaten nih.
Tika nitip pesan buat mantan pacarnya.
Dia bilang, kenapa mesti ganti nomor HP?
Gue masih kangen.
Tolong di mana pun kamu berada, telepon gue sekarang.
Yang gue tangkap dari kalian berdua nih.
Kayaknya kalian putus gak baik-baik.
Masih meninggalkan masalah.
Saran dari gue, mendingan buat pacarnya Tika.
Sekarang hubungin Tika deh.
Jalin hubungan baik.
Biar hubungannya makin rapet gitu.
Ya, syukur-syukur bisa balikan.
Oke bingung, Pak, sama Jakarta. Enjoy.
Ada orang yang nyampein pesan lewat radio.
Kakak punya ide.
Gimana kalau kita ke stasiun radio itu?
Terus kita bikin pengumuman.
Bahwa kita itu anaknya Pak Suhari.
Dari kampung Tipar yang nyariin temennya Bapak.
Di situ kan banyak orang yang dengar dong.
Siapa tahu salah satu temen itu temennya Bapak.
Tapi letak stasiun radionya di mana?
Abang tahu nggak kantor stasiun radio yang lagi siaran sekarang?
Gak jauh kok, deket di sana.
Selamat malam, Mbak. Ada perlu apa ya?
Iya, maaf Pak, kami mau ketemu sama penyiar yang lagi siaran.
Kami mau titip salam buat temennya bapak kami.
Waduh, nggak bisa, Mbak.
Kalau menitip salam harus lewat telepon.
Makasih ya, Pak.
Punya handphone aja.

punya handphone aja enggak
Ya, tapi pinjam sama siapa?
Apa, Ki? Tuh, Kak.
Itu.
Kayaknya orang kaya deh.
Pasti banyak pulsa.
Samperin kak.
tidak selalu kejadian sekali ben
Tergantung lo maunya ke mana. Kalau nggak bisa ya nggak. Memang.
Ntar gue.
Nanti gue telepon lagi.
Kau adalah getaran.
Jiwa. Kau adalah.
Jantung hatiku. Kau.
Mimpi yang indah untukku. Di
Matamu ku melihat.
Kamu yang waktu itu.
Di Delman kan?
Kok bisa sampai Jakarta?
Kakak udah kenal.
Ini tadi aku sama adik aku dengar ada orang yang titip salam di radio.
Terus kita juga mau titip salam buat temennya Bapak.
Cuman kita nggak tahu.
Gak tahu namanya dan gak tahu alamatnya juga.
Iya mas, kali aja kalau diumumin lewat radio.
Tapi kita berdua nggak punya HP buat nelpon radio, Mas.
Oke, kalau temennya bapak kalian bukan pendengar radio gimana?
Apalagi kalian nggak tahu namanya, alamatnya nggak tahu di mana.
Ya udah gini aja, kalian tinggal di mana? Biar aku anterin pulang ya.
Rencana sih malam ini kita mau tidur di masjid.
Kalian jauh-jauh dari kampung ke sini nggak tahu mau tinggal di mana?

Aku

ya udah kita jalan dulu